Kenapa waktu tadi kita ditawarin kerjaan sama Jackie Chan nggak diambil aja?
Nyopet itu sama aja sama nodong. Pasti nggak boleh sama teteh kerudung.
Kenapa kita harus takut sama dia?
Memangnya kamu berani sama dia?
Terus sekarang kita harus apa?
Cari kerjaan yang benar, yang gak sama dengan nodong.
Kamu itu sama seperti dia.
Kamu udah bukan copet lagi.
Kamu sekarang jualan cilok.
Ngapain lo kerja ikut orang lain?
Kenapa lo nggak kerja di sini aja?
Kamu keluar dari ABC?
Iya, emang kenapa?
Saya disuruh bos saeb nyetak foto kamu.
Pasti mau diperbanyak.
Ada tulisan di bawahnya, awas copet.
Terus dipasang di mana mana.
Kenapa ngajak ketemuan di jalan?
Biar nggak jajan.
Kecuali kamu lapar, kita cari tempat makan.
Kamu kenal Ubed?
Kak Ubed yang jualan cilok?
Barusan aku ketemu dia di sini.
Dia cerita kenal kamu.
Katanya kamu langganan cilok dia.
Dia juga cerita, katanya Saeb sekarang jualan cilok juga.
Bos masih ingat pernah moto saya?
Masih nyimpen fotonya?
Mau dicetak ya, Bos?
Mau dikasih tulisan di bawahnya?
Mau dipasang di mana-mana?
Kalau gitu, kamu tahu harus gimana?
Saya nggak jadi keluar.
Anak buah saya.
Dia tahu saya sudah insaf.

Katanya dia bilang mau insap juga.
Wah, bagus tuh.
Makanya tadi saya bilang ke dia, bagus.
Kenapa waktu tadi kita ditawarin kerjaan sama Jackie Chan nggak diambil aja?
Pasti nggak boleh sama teteh kerudung.
Kenapa kita harus takut sama dia?
Memangnya kamu berani sama dia?
Terus sekarang kita harus apa?
Cari kerjaan yang benar, yang gak sama dengan nodong.

ya udah aku ambil dua

Ya.
Gimana hasil penjualan hari ini?
Ini kamu hitung aja.
kepotong rp lima puluh

Tadi ada mantan istri saya nitip buat jajan.

Tinggal dipotong dari jatah kamu aja.

Alhamdulillah, akhirnya berhasil juga.
Juga.
Assalamualaikum.
Mau apa ke sini?
Kamu juga mau apa?
Mau beli cilok, saya langganan Kak Ubed.
Sekarang saya yang jualan.
Yaudah, saya mau beli.

kub nggak jualan
Kak Ubed nggak jualan?
Sementara Saeb yang jualan.
Kamu katanya mau ngelaporin saya ke polisi.
Tadinya iya, tapi sekarang enggak.
Masa jualan cilok saya laporin ke polisi?
Tuh, kamu udah dengar sendiri.
Dija nggak jadi ngelaporin kamu ke polisi.
Kita ke warung nasi yang kemarin lagi yuk.
Mau minta kerjaan apa mau minta makan?
Kalau ada mah kerjaan.
Tapi kalau kita cuma dikasih makan, apa boleh buat?
Masa rezeki ditolak?
Malu atuh.
Mending malu, mending lapar.
Udah gak penasaran?
Iya, udah enggak.
Mudah-mudahan Saeb gak kegoda buat jadi copet lagi.
Sama ngebolehin anak buahnya yang mau insap.
Berarti teman kamu itu udah bisa berhenti jadi copet juga.
Gak perlu takut sama ancaman Saeb.
Bisa nyari kerjaan yang lain, kerja yang halal.
Saya sama teman saya mau kerja.
Kan udah dibilang, di sini belum perlu tambahan yang kerja.
Bantu-bantu cuci piring.
Udah ada yang ngerjain.
Yaudah kalau gitu mah.
Gak apa-apa, makan aja.
Gak usah, permisi.
Tapi cari kerjaan halal itu gak gampang.
Mudah-mudahan Deden sabar, gak gampang nyerah.
Jadi orang susah mah jangan sombong, Baba.
Dikasih makan gratis nggak mau.
Lebih baik malu apa lapar?
Kabar yang biasa aja itu yang gimana?
Jawaban kamu abstrak, saya nggak ngerti.
Nggak ngerti juga nggak apa-apa.
Gak ada ujiannya.
Ah, bisa aja.
Sementara enggak, tempatnya udah digusur.
Dirazia, nggak boleh buka lapak lagi di sana.
Ganggu ketertiban umum.
Terus sekarang mau apa?
Mau cari tempat Bukalapak yang baru.
Kenapa nggak buka lapak di pasar aja?
Nanti kalau modalnya udah cukup.
Duduk dulu, capek.
Kalau kamu sebenarnya kerjanya apa?
Mau tahu aja.
Karena kamu sering jual barang ke saya.
Seringnya mah HP, terus pernah juga jual laptop.
Mau nuduh saya pencuri?
Enggak, bukan begitu.
Mau nuduh juga gak apa.
Kalau kamu nuduh saya pencuri, kamu benar.
Sambil kuliah, aku udah mulai usaha kecil kecilan.
Hasilnya aku tabung.
Kalau udah selesai kuliah nanti, aku gak mau cari kerja.
Aku mau buka usaha aja.
Mau buka butik atau konveksi?
Ikut apa? Kerja di tempat aku.
Justru aku udah mau berhenti.
Temen-temen aku udah banyak yang kerjaannya gak bener kayak aku.
Mereka udah mikir buat insaf.
Aku juga udah mikir gitu.
Tapi masalahnya mau kerja lain juga nggak tahu mau kerja apa.
Kamu masih muda, cantik. Kalau ngelamar jadi SPG pasti diterima.
Aku gak suka dandan.
Gak bisa so ramah juga.
Nggak bakat marketing.
Bakatnya apa tuh?
Itu planning aku ke depan.
Daripada kamu nunggu aku.
Mending kamu ikut berjuang kayak aku.
Jangan pernah berpikir ikut kerja sama orang lain.
Kalau bisa menciptakan lapangan kerja buat orang lain.
Iya, aku setuju sama pemikiran kamu.
Mungkin selama ini kamu beruntung.
Ingat, suatu ketika kamu bisa aja apes.
Kamu mau ditangkap polisi?
Coba pikirin kerja yang lain.
Kamu pulangnya bawa gerobak ya?
Saya ada keperluan sama mantan.
Ya udah, kamu jalan sendiri aja.
Pokoknya nggak mau ikut kamu.
Capek, nggak jelas.
Gak jelas apa?
Apanya yang gak jelas?
Cari kerja melulu.
Kamu kan tukang todong.
Ya udah nodong aja.
Nggak usah cari kerja yang lain.
Saya udah bukan tukang todong lagi.
Mau cari kerja yang lain.
Kalau kamu nggak mau ikut, ya terserah.
Gak mau ikut saya.
Cari kerja melulu.
Dia maunya apa?
Ya udah, nodong aja.
Nggak usah cari kerja yang lain.
Itu omongan jahat.
Cari kerja terus.
Kalau masih nggak dapat juga, ya udah.
Bantuin saya aja. Bantuin.

nggak usah cari kerja yang lain

bantuin saya aja

Istirahat di tempat.
Sore ini perasaan saya sempat terganggu.
Tiada lain dan tiada bukan karena ada salah seorang di antara kalian yang mau keluar dari.
Manajemen aksi bergerak cepat yang apabila disingkat maka akan menjadi ABC.
Simak baik-baik dan camkan.
Perempuan berkerudung bernama Dija telah berhasil kita perdaya.
Kita sekarang sudah bebas bergerak lagi dengan leluasa karena sudah tidak ada lagi ancaman dilaporkan ke polisi.
Namun demikian, kita tetap harus waspada.
Waspada itu adalah W A S P A D A.
Aman atau tidak?
Santai alias jangan grogi.
Pelan-pelan, tapi pasti.
Ambil dompet korban dari tas atau saku.
Disimpan terlebih dahulu dan kemudian segera turun dari angkot.
kalau kita suka
Kalau kita sudah turun dari angkot.
Sekali lagi, dan ini sangat penting.
Jangan ada yang punya pikiran apalagi coba-coba keluar dari manajemen ABC.
Sekarang waktunya kalian setor.